Keinformasi lain, Otoritas Jasa Keuangan OJK menyiapkan cara baru untuk menyelamatkan asuransi jiwa bersama Bumi Putra.
OJK akan menjalankan program penyehatan komprehensif karena program sebelumnya tak berjalan sesuai harapan.
OJK akan mengubah skema penyelamatan lama AJB Bumi Putra.
Bersama pengelola statuter, OJK akan menyiapkan program penyehatan Bumi Putra yang diharapkan berjalan cepat, efektif, dan komprehensif.
Serta mampu melindungi pemegang polis dan industri asuransi.
Ketua Dewan Komisioner OJK Wimboh Santoso mengatakan perangkat baru OJK ini bertujuan agar Bumi Putra dapat menjual dan memperbanyak produknya dalam waktu dekat.
Wimbo menambahkan penjualan aset Bumi Putra dinilai tidak akan menjadi prioritas.
OJK meminta agar semua pemegang polis di AJB Bumi Putra tetap tenang karena dari sisi bisnis dan pendanaan Bumi Putra masih berjalan normal.
Ruwet ya udahlah kita kembalikan aja, kita hidupkan kembali yang AJB-nya. Gimana, Pak, caranya? Caranya ya bisnisnya dijualan lagi. Penyelamatan.
Itu kan pasti ada proses ya. Lah kalau penyelamatan nggak boleh jualan, gimana bisa selamat?
Prosesnya mau perusahaan baru, mau yang lama, itu bisa saja dilakukan.
Kita butuh tahu prosesnya, Pak. Mungkin.
Ya, proses detailnya.
Ya tunggu nanti kalau udah deng operasi pasti kita ada prosesnya.